Ya, yang juga tidak boleh dilupakan bahwa hari ini 22 Juni adalah hari ulang tahun DKI Jakarta.
Sudah tua sekali, 491 tahun.
Wah, selamat ulang tahun untuk Jakarta ini walaupun sudah 491 tahun tapi tetap ya menjadi kota, salah satu kota yang terdepan di Indonesia.
Betul sekali, jadi harus semakin tua ya.
Semakin punya daya tarik, tapi juga bisa membenahi banyak hal.
Seperti yang kemarin nih, ini adalah gambar yang kita coba rekam dari perayaan HUT DKI Jakarta di PRJ alias di Jakarta Fair ya.
Jakarta Fair Kemayoran, ada kembang api.
Dan juga banyak penampilan juga di sana ya.
Betul, katanya sih ada Miss Jakarta Fair ya.
Wah, udah pakai Jakarta Fair belum?
Wah, udah, tapi kemarin pas perayaan kebetulan lagi nggak ke situ.
Emang dari beberapa seminggu sebelumnya juga sudah mulai ramai ya di sana.
Rangkaian acaranya sangat banyak dan juga banyak pameran dan makanan tentunya di sana.
Yang sekarang juga sedang coba dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta ya.
Menarik minat warga untuk datang ke Jakarta Fair karena masih ada sampai tanggal 1 Juli nanti.
Nah, kalau soal HUT DKI Jakartanya nih, puncaknya kan hari ini.
Dan ada perayaan di Pulau Seribu.
Nanti mungkin ya akan ada informasinya di CNN Indonesia karena rekan kami juga ikut ya.
Sudah ada di sana.
Karena berbeda ya, tahun lalu diperingatinya secara sederhana hanya di Monas, tahun ini di Pulau Tidung.
Nah, kita lihat seperti apa kemeriahan.

Betul, tapi jangan pernah lupa juga.
Jangan hanya seremoni belaka ya.
Ataupun perayaan-perayaan yang hingar-bingar.
Tentu ada banyak sekali PR ataupun pekerjaan rumah yang harus dibenahi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Ini merupakan salah satu masalah yang tidak terpisahkan dari ibu kota.
Pertumbuhannya dari tahun ke tahun semakin meningkat.
Nah, sayangnya peningkatan ini tidak dibarengi dengan ketertiban para pedagang tersebut.
Dan tidak heran mantan Gubernur DKI Jakarta Sutiyoso pun merasa geram terhadap PKL selama masa
Pedagang kaki lima merupakan suatu hal yang tidak bisa dipisahkan dari ibu kota dari era ke era.
Bahkan menurut Dinas Usaha Koperasi Kecil Menengah Perdagangan DKI Jakarta,
Pertumbuhan PKL sejak tahun 2016 meningkat dari 170 ribu pedagang.
Kaki lima menjadi 173.000 pedagang kaki lima.
Peningkatan ini tidak termasuk PKL liar yang selalu ada tiap tahunnya.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengklasifikasikan menjadi dua bagian wilayah yang berbeda.
Untuk wilayah Jakarta Barat dan Jakarta Timur didapati banyak PKL liar.
Sementara itu, untuk wilayah yang banyak didominasi oleh PKL binaan didapati di wilayah Jakarta Selatan.
Pertumbuhan PKL ini menurut Kepala Dinas UMKM Irwandi diakibatkan oleh sempitnya lapangan pekerjaan di DKI Jakarta.
Karena memang kebetulan sekarang mereka lebih cenderung kepada wirausaha ya.
Karena kalau jadi pegawai sekarang juga lapangan pekerjaan, kalau kantor udah agak sulit ya.
Dan ini yang lebih gampang dan lebih praktis karena kita juga membuka lapangan peluang pekerjaan dengan berwirausaha.
Jadi mereka lebih cenderung sekarang ke wirausaha.
Dan lebih nampak hasilnya gitu.
Pertumbuhan pedagang kaki lima dari era ke era pemimpin DKI Jakarta pun belum bisa dikendalikan.
Bahkan, 20 tahun lalu, pada era reformasi, PKL dianggap sebagai salah satu masalah yang sulit diselesaikan.
Di mana kala itu PKL kerap memadati kawasan wisata Monas, Jakarta Pusat.
Makanya bisa saya katakan bahwa mengatasi kaki lima itu kerjaan.
Menurut saya yang paling makan hati betul gitu kan ya.
Nah, Anda lihat aja apa mudah pekerjaan itu.
Nagih rencana saja sudah di demo saya tiap hari.
Tetapi rencana kalau yang dianggap itu baik seorang pemimpin itu, jangan ragu, lakukan aja.
Dan kalau nanti akhirnya hasilnya itu memang bisa dinikmati mereka.
Mereka juga akan diam kan.
Selama 20 tahun terakhir,
Pedagang kaki lima yang kerap memadati trotoar ini sulit ditertibkan.
Maka tidak mengherankan, PKL kerap berpindah dari satu lokasi ke lokasi lain akibat legalitas usahanya.
Yang memaksa mereka harus kucing-kucingan dengan aparat keamanan ibu kota DKI Jakarta.
Penambahan peraturan dinilai Sutiyoso tidak diperlukan.
DKI Jakarta dirasa cukup memiliki payung hukum seperti peraturan daerah dan peraturan gubernur terkait hal ini.
Nah, kita harus pegang-pegang prinsip dasar kan.
Yang pertama adalah apa landasan hukumnya kita menertibkan kaki lima.
Saya kira perda-perda yang ada itu sudah lebih dari cukup menurut saya gitu kan.
Tinggal bagaimana kita melakukan secara tegas dan konsisten.
Nah, di sinilah kuncinya, tegas dan konsisten itu, karena kita berada manusia dan mereka melawan.
Umumnya seperti itu kan.
Dua peraturan ini diharapkan mampu mengatur ketertiban puluhan ribu pedagang kaki lima yang terus menjamur di ibu kota.
Noras Pasia, Jakarta.